Jelasin asal usul Putri, Tante. Ya. Jadi Tante waktu itu nemuin Putri di depan sebuah gubuk tua yang udah kosong.
Waktu itu lagi mau jalan pulang, tante dengar ada suara bayi nangis.
Pas tante lihat, gak taunya ada anak bayi perempuan di dalam box bayi gitu.
Terus tante samperin, tapi kondisinya udah parah sekali, kena penyakit kuning gitu dan nyaris aja mati. Ya Allah. Jadi Putri.

Walaupun kita belum tahu di mana keberadaannya dia. Sama ibu saya, akhirnya ya Putri dirawat.
Ibu saya. Saya sangat sayang sekali sama Putri. Saya sangat bersyukur bisa ketemu sama Putri dan
Dia jadi meramaikan kehidupan saya. Udah saya anggap seperti anak saya sendiri. Bohong. Semenjak Putri sama Tante, Tante selalu manfaatkan.
Mas, percuma kamu gak ada gunanya.